Kenapa gendis tuh?
Kok sekarang kasar sekali sama Nawangsi?
Maklum, namanya juga ibu tiri, keluar juga sikap aslinya.
Gendis masih sangat kejam kepada Nawangsi.
Kecurigaanku kepada Ratu Gendeng Permoni belum juga menyurut.
Aku tidak mungkin membahas hal ini dalam waktu dekat.
Dengan begini kamu tidak akan bisa keluar dari sini.
Jangan lupa nanti siang kamu temenin Biung ke pasar.
Maafkan saya, Kanjeng Ratu.
Maaf atas kecerobohanku.
Bagaimana dia bisa kabur?
Pudaksari? Bukankah kalung emas itu masih menempel di lehernya?
Saya pun tidak tahu.
Mungkin kalung itu terlepas saat dia bertarung melawan Pangeran Kodok.
Iya, itu mungkin saja.
Karena racun pada kulit Pangeran Kodok itu bisa meleburkan emas.
Apa tujuan dia sebenarnya?
Apa saya harus membawa dia kembali ke sini?
Tidak perlu, Pudaksari.
Belakangan ini dunia siluman sedang terguncang.
Aku tidak ingin menambah masalah.
Kalaupun kita berhasil membawa Jaka Tarub kembali.
Akankah ada jaminan kalau dia tidak akan kabur lagi?
Biarkanlah cintaku ini bertepuk sebelah tangan.
Baiklah, Kanjeng Ratu.
Kamu mau beli apa, sayang?
Golok, pedang, golok, pedang, golok.
Kamu tumpahkan semua belanjaan ini, ha?
Biung tunggu di sana.
Kenapa gendis tuh?
Kok sekarang kasar sekali sama Nawangsi?
Namanya juga ibu tiri.
Keluar juga sikap aslinya.
Gendis masih sangat kejam kepada Nawangsi.
Kecurigaanku kepada Ratu Gendeng Permoni belum juga menyurut.
Aku tidak mungkin membahas hal ini dalam waktu dekat.
Persoalan di dunia siluman baru saja selesai.
Akan ada saatnya kau bahagia.
Berapa ini harganya?
Dua keping perunggu.
Dia mau melarikan diri.
Kembalikan uang biungku.
Tidak boleh lewat.
Kembalikan dulu uang biungku.
Minggir, anak kecil.
Biungku?
Tidak boleh lewat.

Apaan ini?
Tolong!
Mau kabur ke mana lagi kamu? Mau kabur ke mana lagi kamu? Aku tidak ingin kabur.
Ini uangnya, Biung.
Ini kan uang Biung.
Kenapa bisa ada sama kamu?
Saat aku mengejar penjamret itu.
Pejamret itu sudah kabur.
Mungkin dia sengaja menaruh uangnya di situ.
Kamu mau bohong dengan Biung?
Kamu mau ngarang cerita?
Tidak mengarang cerita, Biung.
Aku hanya ingin menolong.
Biung nggak mau tahu.
Sekarang angkat itu belanjaan.
Nangis aja bisanya.
Aneh sekali.
Iya, Biung. Ceritanya aneh sekali.
Lihat saja kalau sampai ketahuan dia bohong.
Dong.
Nanti Biung beri pelajaran.
Pacaran sama dia.
Nawangsi mewarisi kekuatanku.
Ini akan sangat berbahaya baginya.
Aku harus memberitahu Cundomanik.
Tapak Musti. Saya menghadap Kanjeng Ratu. Bagaimana keadaan
Kenapa sekarang aku bisa mengeluarkan kekuatan aneh ya?
Aku harus bagaimana ya?
Aku tanya pada ikan mas saja.
Ikan Pas pasti bisa memberikan aku penjelasan.
Tapi kan aku tidak boleh keluar.
Lawangsi, ayo kita belajar memahat lagi.
Tapi kan Mas Aryo tidak boleh ke sini.
Bagaimana kalau Biung tahu?
Biung sedang pergi menari dengan Sinta.
Tentu saja. Minta tolong apa?
Aku ingin keluar sebentar saja.
Tapi jangan bilang sama Biung.
Memangnya kamu mau pergi ke mana?
Aku ingin bertemu dengan sahabatku.
Baiklah, tapi ingat ya.
Terima kasih, Mas Aryo.
Memangnya dia punya sahabat?
Tempat apa ini?
Aku mau diapakan?
Kamu ikuti aja perintah.
Kamu itu nggak pantas di penjara biasa.
Pantasnya kamu itu ya di sini.
Kamu mau membunuhku?
Aku tidak akan membunuhmu.
Kamu itu tidak pantas mati.
Pantasnya kamu itu selamanya ada di sini.
Kenapa tidak kau bunuh saja aku?
Lebih baik aku mati.
Daripada hidup di sini.
Prabu Giripati!